Bagaimana kalau kita datengin aja ke rumahnya si Sulam?
Buat apaan, Mi?
Ntar ribut lagi nih.
Kita tuh datangnya baik baik aja.
Dia kagak curiga.
Baru kalau ketemu si Robi.
Baru kita bilang.
Awas lu berdua.
Jangan macem-macem ya.
Jangan coba-coba lu pengaruhin Pak Haji buat musuhin gue.
Banget sih, ngapain juga.
Bang Kardun biasa.
Ngapain lu datang kemari?
Eh, berani lo ya datang kemari.
Bu Haji yang cantik.
Kok ngomongannya begitu banget sih?
Gak enak banget.
Sebab gue kagak mau lo bawa pengaruh jelek buat laki gue.
Tapi sampai sekarang belum dimaafin sama Pak Haji.
Lo mau pergi gak nih?
Eh, lo juga berdua pergi.
Kita juga Bu Haji diusir.
Nyusahin aja lu pada datang kemari lo.
Ini namanya buat pencegahan.
Biar abah lo tuh kagak mikirin kawin lagi nih.
Ya udah deh kalau gitu.
Rum mau masuk ke rumah dulu ya, Mi ya.
Kalau bener yang ngejar si Robi itu orang kaya, Mi.
Kita bisa berabe nih.
Keluarga si Sulam makin naik deh statusnya.
Itu dia, Bah, yang Umi khawatirin.
Sementara kita ini makin kepuruk.
Umi nih rasanya udah gak sanggup ngadepin ini, Bah.
Pasti bakal diketawain sama si Sulam.
Pokoknya ya, Bah ya.
Kita mesti dapetin lagi si Rahmadi.
Kita mesti cari jalan.
Biar dia berdua tuh nyatu lagi.
Bagaimana, Mbah?
Apa kita paksa nak Rahmadi?
Ya kalau terpaksa sih.
Gak apa-apa deh, Be.
Umi kagak mau kalah sama keluarga si Sulam.
Apalagi, Bah, di pengajian Umi udah dibikin kesel tuh ame si Rodia tuh.
Itu tuh ada cincin yang Umi seneng ame Bu Rosa.
Dia yang dapetin.
Kesel banget rasanya.
Yang jual itu khusus pejabat pedagang jualannya.
Iya, makanya umi demen banget.
Rasanya Umi pengen nangis bener deh.
Waktu dilihat si Rodi pakai cincin tuh.
Udah dah, jangan ngomongin jadi sedih Umi.
Umi dapat ide nih, Mbah.
Bagaimana kalau kita datengin aja ke rumahnya si Sulam?
Buat apaan, Mi?
Ntar ribut lagi nih.
Kita tuh datangnya baik baik aja.
Dia kagak curiga.
Baru kalau ketemu si Robi.
Baru kita bilang.
Deketin si Rahmadi.
Tapi Nak Ramadi kan gak mau melanjuti hubungannya sama Rumana, Mi.
Karena Ramadi itu.
Sudah jatuh cinta sama orang lain.
Bukan karena Robi.
Masih percaya aja mulut orang.
Itu sih cuma akal akalannya bini si Rasidi.
Buat ngegertak kita, tau gak?
Jadi kita jangan pantang mundur.
Kita ke rumah Sulam ya.
Nyaut dong kalau dipanggil.
Kita mau pergi nih.
Awas ada yang belanja.
Kembalian lebih lagi ke orang, awas.
Tenang, Bu Haji.
Aku datang ke sini mau nganterin kurma nih.
Tuh, Mak banyak banget.
Kurma dari Mekah.
Wah, pasti manis-manis tuh.
Ya kan aku tahu kamu suka banget sama kurma, Rob.
Tahu dari mana?
Asal tau-tau aja.
Ya ampun, Rob.
Aku tuh tau banget setiap kali buka puasa.
Kamu tuh yang pertama kamu cari pasti kurma.
Ntar Rere buka puasa di sini sama-sama ya.
Bukannya Rere gak mau.
Tapi Raya udah keburu ada keperluan lain.
Ya udah kalau gitu Rere pamit dulu.
Rere nggak bisa buka puasa sama-sama sama kita.
Biasa aja, Mpok.
Mungkin Rere lagi sibuk.
Insya Allah di lain waktu, ya.
Mudah-mudahan aja ya, Rob.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Ada perlu apa ya?
Iya, ada kudu yang kita omongin sama si Robi.
Gak usah, di sini aja deh.
Gue cuma mau ketemu sama si Robi.
Kudu ada yang kita omongin sama si Robi.
Ada perlu apa ya?
Pakai mau ketemu Robi.
Jadi gua datang kemari.
Jangan deket deketi Rahmadi lagi.
Gua tahu lo emang temen-temen lo preman semua.
Tapi gue minta kebijaksanaan lo.
Kagak kepilih sama Rumana.
Ya lu kudu terima dong.
Jangan pakai ngancam ngancam gitu.
Maksud Pak Haji dan Bu Haji apa sih?
Itu yang namanya maling gak ada yang ngaku.
Kalau ngaku tuh penjara penuh.
Ya udah deh, Rob.
Lu kagak usah bela diri.
Lu dengerin aja apa yang gua mau.
Ayah tuh kagak pernah ngomong sama Haji Maimunah sama Haji Muhyiddin.
Untuk ngancem Rahmadi.
Kayak anak kecil aja.
Tapi kan lo tahu sendiri gimana itu mulutnya sepasang sejoli.
Urusan begini aja bisa panjang.
Ini suatu ujian buat ketulusan cinta lo.
Ya kagak lam?
Ah, si Pren gimana sih mainnya? Lu.
Asal Abah sama Umi tahu ya.
Kenapa itu Bang Rahmadi ninggalin Rum?
Karena Rum ngaku sendiri ke Bang Rahmadi.
Kalau Rum itu masih mencintai Bang Robi.
Jadi ini sama sekali nggak ada hubungannya langsung sama Bang Robi.
Ah, Umi kagak percaya.
Umi denger sendiri kalau lu tuh nolak si Robi.
Kenapa Rum ngelakuin itu semua?
Karena Rum tuh gak mau Abah sama Umi itu benci terus sama keluarga Bang Haji Sulam.
Jangan bohong lu sama Abah, Rum.
Lagian Rum heran banget deh sama Abah sama Umi.
Kenapa sih setiap ada masalah itu selalu disangkut pautin sama keluarganya Haji Sulam?
Selalu Abah sama Umi bilang kalau penyebabnya itu adalah keluarga Haji Sulam.
Apalagi sekarang Abah sama Umi itu main ngancem-ngancem.